Ratusan pemudik tujuan Sumatera Selatan ini hanya bisa pasrah, tidak dapat melanjutkan perjalanan pada Jumat pagi.
Mereka tertahan di Stasiun Tanjung Karang, Bandar Lampung setelah pihak PT Kereta Api Divre 4 Tanjung Karang membatalkan keberangkatan 4 kereta penumpang.
Pembatalan keberangkatan kereta ini terdiri dari dua perjalanan kereta api ekspres Rajabasa, relasi Stasiun Tanjung Karang dan Stasiun Kertapati pada pukul 8.
Dan dua perjalanan kereta api Kuala Stabas dari Stasiun Tanjung Karang ke Stasiun Batu Raja pukul 8.
Sebanyak 1.500 penumpang batal berangkat.
Pembatalan perjalanan kereta api dilakukan karena adanya gangguan perjalanan kereta akibat jalur kereta api ambles di antara Gilas Sepancar Baturaja, Sumatera Selatan karena diguyur hujan sejak Jumat dini hari.
Para pemudik yang sudah membeli tiket akhirnya terpaksa menukarkan tiket dengan uang pengganti.
Betul adanya pembatalan ya, pembatalan daripada perjalanan kereta api kita, yaitu pada dua perjalanan kereta api Kuala Stabas dan dua perjalanan ke kereta api KA Rajabasa relasi Tanjung Karang Kertapati.
Nah, di sini kami mengambil keputusan atas dasar memang untuk keamanan ataupun keselamatan daripada para penumpang kita.
Daripada pembatalan ini memang disebabkan dengan adanya amblesan.
Amblasan di petak jalan Gilas Pancar.
Nah, di sini penyebab daripada amblasan ini memang kita ketahui bahwasanya memang beberapa hari terjadi hujan ya.
Jadi memang pure benar-benar karena cuaca seperti itu.
Pembatalan ini membuat pemudik kecewa.
Terlebih pemberitahuan pembatalan dilakukan saat mereka sudah berada di Stasiun Tanjung Karang.
Mereka terpaksa melanjutkan perjalanan dengan menggunakan mobil travel yang harganya lebih mahal.
Untuk tiket kereta api Kuala Stabas relasi Tanjung Karang Batu Raja,
Pemudik hanya mengeluarkan uang Rp32.000 per orang.
Sedangkan jika menggunakan mobil travel, mereka harus membayar Rp250.000 per orang.
Jauh, jauh benar. Dari 60 ke 600.
Enggak, dari 32 kan 32. Ah, iya, 32.
Jadi lebih.
Tapi harus pulang hari ini, Pak?
Kenapa? Karena udah ada aktivitas lain?
Jadi tidak bisa ditunda besok gitu ya?
Udah memang udah dijadwalin.
Mboten.
Sih tanggal 25 kemarin.
Opo.
Baru dapat tiketnya tanggal 28. Nggak tiket kosong tanggal 28 dengan.
Hingga Jumat siang, PT KAI masih melakukan upaya perbaikan.
Untuk memulihkan perjalanan kereta api di

Keberangkatan kereta api relasi Tanjung Karang ke Sumatera Selatan.
Hari Jumat siang masih menunggu penyelesaian perbaikan jalur.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.
sugianto andi surahman lampung